BNN membongkar sindikat jaringan narkoba internasional yang berusaha menyelundupkan narkotika jenis sabu.
Aparat berhasil menyita sabu sebesar 25 kg yang disimpan dalam kotak fiber tempat pendingin ikan laut di Medan, Sumatera Utara.
Penyidik BNN membongkar penyelundupan narkotika jenis sabu seberat 25 kg jaringan internasional Malaysia Aceh.
Petugas menemukan 25 paket sabu terbungkus rapi di bawah kotak fiber yang ditutupi es dan ikan untuk mengelabui petugas.
BNN juga menangkap 3 orang bertugas sebagai kurir narkoba, di antaranya adalah WA, SU, dan AM.
Dari hasil pengembangan, petugas mengetahui barang tersebut dikendalikan oleh dua orang narapidana yang ditahan di Lapas Tanjung Gusta.
Mereka adalah Togeman dan Thompson Hutabarat. Keduanya telah divonis hukuman.
Mati. Tapi karena hukuman mati bukan membuat dia jera, dia masih mengendalikan, ya, dan baru tertangkap yang kemarin pengungkapan.
Ini bukti bahwa jaringan ini selama di dalam lapas itu mereka akan leluasa.
Leluasa untuk mengendalikan jaringan di luar. Bahkan ini pesannya ya dari luar negeri.